Saudara, tante bunuh keponakan.
Gara-gara sakit hati tak dipinjami uang tiga.
Ribu rupiah oleh orang tua korban.
Berusia 7 tahun di Teluk Naga,
Nyawa korban melayang di tangan.
Terjadi pada 22 April lalu.
Karena korban tak kunjung pulang ke rumah.
Namun pelaku mengaku tidak mengetahui.
Padahal dari rekaman CCTV,
Dalam kondisi tertutup terpal.
Korban dibunuh oleh tantenya.
Pelaku mengaku sakit hati.
Sebesar Rp300.000.
Agar dianggap sebagai korban pencurian emas.
Dia sakit hati kepada.
Pada saat ingin meminjam uang.
Namun malahan pada saat.
Bahwa mengatakan bahwa korban ibunya punya uang.
Timbul niat untuk melakukan.
Di Polres Metro Tangerang Kota.
Kompas TV Tangerang, Banten.